Satu persatu dari sejumlah fasilitas penataan Tanah Abang tahap 1 mulai beroperasi.
Salah satunya adalah bus penghubung atau shuttle bus sebagai ganti kendaraan pribadi.
Nantinya kendaraan pribadi dan kendaraan umum lain dilarang memasuki kawasan Tanah Abang sejak pukul 8 hingga 6 sore.
Produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro mengajak Anda berkeliling dengan bus Tanah Abang Explorer.
Inilah shuttle bus Tanah Abang Explorer.
Sebanyak 7 unit shuttle bus yang disediakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini.
Akan mengantar Anda berkeliling di sepanjang kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat, mulai pukul 8 hingga 6 sore.
Kloter pertama perjalanan dimulai tepat pukul 8 pagi, seiring dengan aktivitas pedagang kaki lima.
Yang mulai menggelar tendanya di sepanjang Jalan Jati Baru.
Ketika masuk bus,
Saya disapa petugas yang membagikan tiket bertuliskan layanan gratis Transjakarta.
Terdapat 43 kursi penumpang dan 22 pegangan tangan untuk penumpang yang berdiri.
Bus jenis Scania tipe B lower deck atau berlantai rendah ini dilengkapi dengan layar 29 inch yang dipasang di tengah mobil.
Kamera CCTV.
CCTV pun dipasang di sudut-sudut bus yang kemudian dipantau langsung dari kursi sopir.
Bus berhenti di 6 titik, yaitu halte Stasiun Tanah Abang, halte Blok G, Blok B, Blok F, Blok E, dan berakhir di halte flyover Jatibaru.
Total waktu tempuh sejak menaiki bus dari halte Stasiun Tanah Abang hingga ke tempat pemberhentian terakhir di halte Jati Baru sekitar 15 menit.
Walau belum terbiasa, sebagian penumpang menyambut baik pengadaan shuttle bus ini karena dinilai lebih nyaman dan memudahkan mobilitas.
Melihat shuttle bus ini begitu, mungkin tadi naik kereta api Ibu ya?
Saya kaget aja terus naik. Kata saya gini, "Pak, ini gratis," iya.
Turun di Blok B.
Menurut Ibu yang biasa berbelanja di sini, shuttle bus ini kira-kira memudahkan pembeli atau enggak ya,
Kenapa, Bu? Karena biasanya naik apa, Ibu?
Biasanya naik angkot, macet.
Dan pengadaan shuttle bus ini merupakan bagian dari program penataan Tanah Abang yang mulai beroperasi dari hari Jumat 22 Desember lalu.
Dan ini akan menjadi salah satu bagian dari rencana jangka pendek Pemprov DKI Jakarta yang nantinya rencana jangka panjangnya adalah
Menjadikan kawasan Tanah Abang menjadi

Atau interkoneksi antar moda transportasi.
Mulai dari KRL Komuter Line, lalu Transjakarta, angkutan kecil seperti angkot dan juga LRT yang sedang dibangun.
Mutia Wiro Sastro, Jakarta.